Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menghadiri agenda mediasi dengan pegiat hak asasi manusia Haris Azhar dan koordinator Kontras Fatia Maulidiyanti di Mapolda Metro Jaya dalam kasus dugaan pencemaran nama baik.
Namun mediasi ini gagal dilaksanakan lantaran Haris dan Fatia tidak hadir.
Luhut tiba di Mapolda Metro Jaya pada Senin pagi tadi.
Tidak berselang lama setelah memasuki gedung Direktorat Reskrimum Polda Metro Jaya, Luhut kemudian kembali keluar.
Luhut mengatakan mediasi gagal dilaksanakan lantaran Haris Azhar dan Fatia Maulidiyanti tidak hadir.
Luhut memastikan ia tidak akan melakukan proses mediasi lagi di kemudian hari.
Kasus ini akan dibawa hingga ke meja hijau.
Sebelumnya Luhut melaporkan Haris Azhar dan Fatia Maulidiyanti terkait dugaan pencemaran nama baik.
laporan dilayangkan setelah haris azhar dan fathia maulidianti tidak hadir
Terlibat perbincangan dan diunggah ke YouTube dengan judul Ada Lord Luhut di Balik Relasi Ekonomi Ops Militer Intan Jaya.